Kalau jalan-jalan ke Semarang, Anda tentu tidak lupa membeli lumpia sebagai oleh-oleh.
Makanan khas ini terbuat dari rebung, telur, ayam, dan udang sebagai isian yang digulung dengan kulit.
Tepung kemudian digoreng. Nah, kalau kulit lumpianya sudah berubah wujud jadi lumpia.
Ini yang bikin lidah nggak bisa diem. Ini sudah jadi lumpia, wajib kita santap langsung.
Hampir semua warga Indonesia mengenal lumpia. Tetapi mungkin tidak banyak yang tahu bahwa penjual.
Lumpia tidak membuat sendiri kulit lumpia. Kulit lumpia Semarang dipasok dari sebuah kampung di.
Kecamatan Semarang Tengah. Sedikitnya 20 rumah di kampung ini setiap hari mencetak puluhan ribu kulit lumpia. Sejak tahun 80, Kampung Kebon Lancung Kranggan dalam Kota Semarang ini menjadi sentra pembuatan kulit lumpia, di mana dalam perkembangannya hampir seluruh warga yang ada di kampung ini menjadi pengrajin atau pembuat.
Semarang, namun juga luar kota Semarang, bahkan luar Pulau Jawa. Sukarman yang akrab disapa Pak Ateng ini merupakan pembuat kulit lumpia paling senior di kampung.
Kebon Lancung. Berawal dari bekerja sebagai karyawan tempat pembuatan lumpia di Jalan Pemuda.
Pada 1987, Sukarman kemudian beralih menjadi pembuat kulit lumpia. Karena saat itu tempat
Pekerjanya kewalahan dan tidak sanggup membuat kulit lumpia sendiri. Beberapa penjual lumpia pun
Mulai memesan kulit lumpia kepada Sukarman.
Sempat kewalahan, Sukarman akhirnya sukses menjadi pembuat kulit lumpia.
Saat ini ia membuat sedikitnya 3.000 kulit lumpia setiap hari.
Selembar kulit lumpia dijual seharga Rp500.
Pembelinya bukan hanya para penjual lumpia.
Penjual martabak, risoles, hingga restoran dan sejumlah hotel.
Juga biasa memesan kulit lumpia ke tempat Sukarman.
Bisnis pembuatan dan penjualan kulit lumpia kini diteruskan kepada anak-anaknya.
Keahlian membuat kulit lumpia juga ditularkan ke sejumlah tetangga.
Yang akhirnya membuka bisnis kulit lumpia di rumah masing-masing.
Kulit lumpia terbuat dari adonan.
Tepung terigu yang dicampur dengan garam dan ditambah putih telur.
Membuat adonan tepung tidak sembarangan.
Karena banyak sedikitnya air mempengaruhi kekenyalan.
Yang bisa berimbas pada proses pencetakan lumpia di wajan panas.
Ya, kali ini saya akan mencoba membuat kulit lumpia.
Sebenarnya kelihatannya sederhana, tapi susah dipraktekkan.
Pencetakannya juga tidak mudah.
Lumpia tidak boleh berlubang, tidak boleh gosong.
Dan harus memiliki diameter yang seragam.
Ternyata memang dibutuhkan keahlian khusus.
Nah, ini dari sini aja udah susah.
Ini harus dibuat seulen mungkin.
Ini saya sampai didampingi Pak Ateng ini.
Oh. Muternya gini. Oh, nggak iso ya, Pak.
Nah, ini rusak kan.
Rusak kan memang ini kalau memang nggak terbiasa memang susah.
Jadi memang harus dikerjakan oleh ahli.
Terletak di kawasan Pecinan Semarang.
Kampung Kebon Lancung menjadi sentra.
Pembuatan kulit lumpia.
Yang kini banyak dikunjungi wisatawan.
Baik lokal maupun mancanegara.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.